Timnas Indonesia memiliki kendaraan baru untuk menemani perjalanan mereka di pertandingan kandang maupun tandang.
Dua buah bus berkapasitas 40 orang siap digunakan untuk mengakomodasi timnas.
Bus didapatkan secara gratis dari sponsor sebagai bentuk kerjasama jangka panjang hingga 8-11 tahun ke depan.
PSSI akan memaksimalkan penggunaan untuk operasional Timnas Indonesia segala kategori umur.
Termasuk timnas sepak bola wanita. Jadi kalau bisa dibagi ke dalam dua skala besar, ini terfokus untuk anak-anak under 23 yang dipersiapkan.
Youth itu under 19 dan under 16. Terdekat adalah anak-anak U23 yang sekarang TC di Bali, bis akan meluncur dari Jakarta ke Bali. Kemudian untuk U16 yang akan berlaga di AFF U16 di Surabaya, ini juga akan meluncur bis dari Jakarta ke Surabaya.
Baiklah, saat ini saya sudah bersama Zara, salah satu pemain timnas wanita Indonesia.
Mungkin boleh diceritakan sedikit soal bus yang baru ini. Gimana nih komentar kamu soal bus ini?
Bus yang sekarang ini udah super keren banget kalau menurut aku.
Ini kayak dari kursinya ini PW banget.
Kita bisa dimundur-mundurin, ada buttonnya di sini, jadi kita bisa tidur ke belakang. Terus ada.
Kayak ditekan, terus kayak didorong ke belakang. Terus kayak.
Kalau buat perjalanan jauh juga ini kayak enak banget soalnya bisa tidur, bisa leluasa gitu kan.
Soalnya bisa dimundur-mundurin, dimajuin juga.
Terus ada tempat wastafelnya juga, jadi misalkan mau cuci tangan habis makan-makan di bus kan.
Bisa cuci tangan di sini, jadi nggak usah ngedrop bus lagi.
Pas sih kayak di pesawat gitu loh jadinya. Pas, kalau menurut aku sih pas.
Terus ada fitur lain nggak sih yang beda di bus ini dari bus-bus biasanya?
Ini unik banget, ini benar-benar sangat unik banget.
Ada dua kursi juga di belakang, kayak misalkan mau relax-relax kan, kita juga bisa duduk di sini.
Terus nggak juga ada kulkas, jadi bisa taruh-taruh minuman-minuman kecil di sini.
Bus ini akan menjalani perjalanan panjang menuju Bali untuk mengakomodasi pemusatan latihan tim. Saya Bang.
U23 jelang Asian Games 2018. Azalia Pinata, Jakarta.